Anggota Komite Eksekutif atau Exco PSSI Hidayat mengundurkan diri dari jabatannya karena diduga terlibat dalam kasus pengaturan skor di kompetisi Liga 2.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Rabu 28 November lalu, manajer Madura FC Yanuar Herwanto menyebut Hidayat pernah mencoba melakukan suap dengan meminta Madura FC mengalah dan memberikan kemenangan untuk PSS Sleman Mei lalu.
Yanuar mengatakan sudah mencoba menolak permintaan Hidayat, akan tetapi petinggi PSSI itu terus berupaya menyuap melalui pesan singkat.
Hanya saja dalam konferensi pers Hidayat mengaku bukan sebagai mafia sepak bola atau pengatur skor yang dituduhkan banyak pihak.